Direktur Perumda Pasar Jaya mengeluarkan kebijakan yang mewajibkan seluruh pedagang, karyawan toko hingga pengunjung menunjukkan sertifikat vaksinasi COVID-19 jika ingin masuk ke dalam area pasar.
Langkah tersebut diambil demi mengurangi potensi penularan COVID-19 di pasar tradisional.
Hal ini merupakan respon dari keputusan pemerintah Provinsi DKI Jakarta yang kembali membuka sejumlah pasar tradisional seiring diberlakukannya masa PPKM level 4 hingga 2 Agustus 2021 mendatang.
Tentunya dengan menerapkan protokol kesehatan, membatasi jam operasi hingga pukul 15, serta maksimal pengunjung hanya 50%.
Menanggapi kebijakan pihak Perumda Pasar Jaya, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza.
Patria mendukung penuh.
Riza pun mendorong agar warga DKI Jakarta segera mendatangi fasilitas kesehatan serta gerai vaksin yang ada di Jakarta.
Kita tahu di pasar tradisional itu sangat rentan.
Terjadi interaksi antara pedagang dengan penjual, antara penjual.
Karena di Pasar Jaya kan tidak seperti di mall.
Dia kan gang-gangnya sempit dan kecil.
Jadi kalau ada usulan demikian, saya kira ini usulan yang perlu dipertimbangkan.

Supaya juga mendorong bagi warga masyarakat, khususnya pedagang dan pembeli di pasar, segerakan melaksanakan vaksin.
PPKM level 4 mewajibkan pengunjung pasar menunjukkan kartu vaksin jika ingin memasuki pasar.
Dan kita akan memantau aktivitas pasar bersama koresponden CNN Indonesia Roni Satria.
Selamat siang, Roni.
Roni, menurut pantauan Anda hari ini, seperti apa pengawasan kartu vaksin?
Pengunjung pasar, apakah memang diterapkan dengan benar di sana?
Ya, selamat siang Sarah.
Bila kita melihat memang ada aturan yang dikeluarkan oleh PD Pasar Jaya terkait dengan syarat wajib vaksin.
Yaitu dengan menunjukkan bukti sertifikat vaksin untuk masuk ke wilayah pasar.
Nah, bila kita melihat di sejumlah pasar PD Jaya lainnya, ada beberapa yang memang sudah menerapkan.
Tetapi di tempat saya berdiri sekarang ini yang merupakan Pasar Jaya Ciracas, Jakarta Timur.
Masih dalam tahap sosialisasi.
Untuk lebih lanjut, kita akan berbincang dengan Kepala Pasar Jaya Ciracas, Alfi Rahim.
Selamat siang Pak Alfi, boleh bergeser ke sini.
Pak Alfi, di sini kan masih dalam proses sosialisasi.
Apa yang langkah yang dilakukan sebelumnya untuk memastikan bahwa tidak hanya pedagang,
Tetapi juga pembeli tahu untuk nantinya syarat wajib sertifikat vaksinasi ini diberlakukan.
Untuk di Pasar Ciracas sendiri ya.

Dan kita juga sudah menghimbau untuk pedagang dan pengunjung untuk divaksin.
Dan di pasar kita juga udah mensosialisasikan untuk pengunjung untuk selalu bawa bukti vaksinnya.
Nah, jadi di depan itu udah kita buat alurnya.
Sebelum dia masuk, itu udah cuci tangan, termogan, dan menunjukkan vaksinasi.
Tadi saya sempat berjalan melihat di
Kawasan Ciracas ini khususnya Kelurahan Ciracas.
Juga sangat gencar melakukan vaksinasi vaksinasi.
Dan hampir sebagian besar didatangi oleh kalangan emak-emak seperti itu, Pak.
Dan memang mereka yang pada umumnya banyak sekali yang datang di pasar seperti itu.
Apa memang ada upaya dari pasar sendiri untuk mensosialisasikan ke pihak kelurahan juga?
Dari itu kita berkoordinasi dengan Pak Lurah ya.
Dengan Lurah Ciracas dengan Pak Riki.
Kita udah berkomunikasi.
Nanti dari timnya Pak Riki dan timnya kita saling berkoordinasi untuk wilayah ya.
Terutama untuk wilayah itu udah divaksin.
Jadi mereka datang ke pasar dan pedagang pasar juga udah divaksin.
Jadi lebih enjoy, lebih enak dan ekonomi kita nanti lebih naik.
Yang sudah divaksinasi.
Begitupun juga pembeli nantinya juga merasa nyaman karena saling sudah tervaksinasi.
Untuk ke depannya, kalau kita tahu ini masih dalam proses sosialisasi.
Apa langkah tegas nantinya bila mereka yang kalau sudah diberlakukan tidak membawa surat sertifikat?
Apakah tidak dipersilakan masuk atau seperti apa?
Nanti teknisnya itu kan kita ini baru dapat edaran dari direksi kita ya.
Nanti kita buat surat edaran dan nanti dalam surat edaran itu nanti ada sanksi-sanksi selanjutnya yang berlaku di Pasar Jaya.
Pak Alfi, terima kasih atas waktunya.
Semoga kita tahu bahwa vaksinasi menjadi hal yang
Sangat digencarkan oleh pemerintah juga dan juga masyarakat semakin banyak yang mau untuk vaksinasi.
Sehingga nanti mereka dengan mudah berbelanja di pasar dan juga tentunya pedagang dan pembeli nyaman.
Terima kasih, Pak Alfi.
Demikian tadi perbincangan saya dengan Kepala Pasar Jaya Ciracas, Alfi Rahim.
Dan memang kalau tadi saya sempat melihat juga sentra-sentra vaksinasi yang ada di sekitar Ciracas ini.
Begitupun apa yang disampaikan oleh Lurah dari Ciracas, yaitu Rikia Marwan, menyebutkan bahwa memang mereka sangat mengerti.
Dengan adanya.
Aturan yang dikeluarkan oleh PD Pasar Jaya.
Sehingga memang gencar sekali apa yang dari pihak kelurahan ini untuk bisa mengajak ibu-ibu khususnya.
Karena kalau kita lihat hampir sebagian besar mereka lah yang datang ke pasar.
Meskipun juga ada dari kalangan laki-laki.
Tadi saya melihat dalam kondisi pasar tidak terlalu ramai, tetapi juga ada aktivitas ataupun interaksi antara pedagang dan pembeli.
Roni, pertanyaan terakhir.
Apakah tadi Anda sempat berbincang kepada
Para pengunjung dan apa tanggapan mereka tentang harus menunjukkan bukti vaksinasi di pasar?
Tadi ketika saya juga di tempat sentra vaksinasi ada ibu-ibu yang ingin mendatangi pasar.
Dan tanah tahu adanya aturan.
Meskipun tadinya Pasar Ciracas belum mewajibkan dalam artian masih sosialisasi.
Tetapi ibu ini juga merasa bahwa ada suatu hal yang harus ia kejar dalam hal ini adalah sertifikat vaksinasi.
Tidak hanya untuk urusan pemeriksaan.
tetapi iya tadi juga merasa bahwa ada suatu hal yang harus ia kejar dalam hal ini adalah sertifikat vaksinasi
tadi mengatakan bahwa yang penting adalah untuk melindungi dirinya
Dengan datang ke pasar, dia tahu bahwa pedagang pasar juga sebagian besar sudah divaksinasi.
Tentunya ia berbelanja dengan nyaman.
Baik, terima kasih atas laporan lengkap Anda, Roni Satria, koresponden CNN Indonesia.